Menikmati kopi panas di sebuah kafe pasti ini sudah biasa. Tapi bagaimana kalau menikmati kopi di tengah nuansa pedesaan di pinggiran kota Yogyakarta?
Pasti sensasinya berbeda.
Utamanya di kawasan Pakem Sleman. Menikmati kopi bisa sekaligus memesan pisang goreng di tengah nuansa pedesaan yang
Sri. Iya, coba kita lihat bersama ya.
Warung baru saja buka, tapi antrean pengunjung ini sudah mengular.
Beberapa bahkan terpaksa berdiri di luar.
Terletak di Kelurahan Pakembinangun, Kecamatan Pakem, Kabupaten Sleman, warung kopi klotok ini selalu ramai pengunjung.
Padahal untuk mencapai warung ini perlu waktu 1 jam perjalanan dari pusat kota Yogyakarta.
Namun, apalah arti jarak dan waktu untuk segelas kopi yang nikmat?
Buktinya Clara Shinta yang dari Solo, Jawa Tengah pun datang ke sini.
Pertama mungkin dari berita-berita dari teman-teman mungkin ya.
Kita juga pernah sekali pertama kali dulu nyoba ke sini.
Terus kebetulan saya penikmat kopi, kopinya memang enak.
Jadi memang jauh dibandingkan dengan kopi-kopi yang lain.
Tehnya juga begitu.
Tempatnya juga kan langsung di sawah-sawah.
Enaknya kopi tentu saja relatif.
Ada yang suka kopi robusta, ada pula yang lebih suka arabica.
Akan tetapi menunggu kopi sambil melihat sawah yang hijau, rasanya semua sepakat untuk menyebut nikmat.
Dan itulah yang disuguhkan warung kopi Klotok.
Disebut kopi klotok karena proses membuat kopi di sini berbeda dengan kopi lainnya.
Untuk menjadi segelas kopi, barista di warung ini memasak kopi seperti layaknya merebus air.
Suara klotok-klotok yang dihasilkan dari kopi dalam air mendidih inilah yang kemudian menjadi nama dari kopi klotok.
Berbeda dengan warung kopi atau kafe yang menawarkan banyak varian kopi.
Warung ini hanya menawarkan satu jenis kopi.
Yaitu kopi klotok yang berbahan dasar kopi robusta.
Harganya pun relatif murah.
Hanya Rp6.500.
Untuk segelas kopi klotok.
Kebetulan saya ambil kopi dari Lampung.
Jenisnya juga robusta.
Secara harga tidak seperti Arabica ya.
Ya, kami bisa jual.
Intinya karena untuk rakyat lah.
Jadi makanannya juga kita bonusin makanan rumah ya, lodeh.
Jadi biar suasananya dapat.
Pisang goreng juga menjadi salah satu yang diburu pengunjung warung ini untuk menemani menyeruput kopi.
Dari jenis kepok kuning, pisang goreng ini sangat pas untuk dinikmati bersama segelas kopi.
Ya, selain menyuguhkan menu kopi klothok,
Di sini juga menyuguhkan aneka menu makanan dengan sayur khas pedesaan.
Tapi kita harus antri.
Dan Anda bisa lihat seperti belakang saya.
Kita harus antri dan menyiapkan piring ini.
Beberapa menu rumahan yang disediakan warung ini antara lain lodeh, sayur lompong, brongkos, dan telur dadar.
Untuk menikmati sepiring nasi sayur dan satu telur dadar, Anda cukup membayar Rp11.000.
Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.